Ada yang harus kita omongin lagi, Za. Aku harus jelasin sama kamu, Ra. Aku harus pergi.
Bondan. Aduh, berat banget. Aduh. Dan ini kan mau dibawa ke toko roti sebelah. Di mana kamu sekarang ya, Nak?
Kalau bukan karena kamu, pasti barang-barang ibu sudah dilindas sama motor.
Kakek kamu meninggal, ibu nggak bisa melayat.
Dengar, mulai hari ini jangan deketin anak saya lagi.
Aku nggak tahu kenapa Budara tiba-tiba berubah sama aku.
Apa ini gara-gara kejadian kemarin yang Aksan hampir di penjara?
Tapi mudah-mudahan Budara mau terima buah-buahan dari aku supaya dia nggak marah-marah lagi.
Kan nggak enak, masa tetanggaan marah-marahan.
Sampai sekarang ibu masih diemin.
Aku pamit aja tadi ibu nggak jawab.
Sampai kapan sih ibu akan terobsesi sama dendamnya itu?
Aku datang ke sini mau ngasih buah untuk kamu sama ibu kamu.
Ibu kamu ada di dalam kan?
Ngapain lagi sih kamu ke sini?

Sudi terima buah dari kamu.
Bu, Aida kan cuma bawain buah, Bu.
Awas ya, jangan deketin anak saya lagi.
Sekarang pergi, pergi nggak dari sini?
Cepetan pergi dari sini.
Pergi nggak dari sini?
Sebenarnya aku hanya nggak ngerti aja.
Dulu kan ibu kamu baik banget sama aku.
Terus kenapa tiba-tiba berubah ya, San?
Apa aku bikin salah?
Ya, itu nggak ada hubungannya sama kamu.
Kamu gak salah apa-apa.
Ya, dari dulu kan ibu aku emang orangnya keras.
Karena dia punya kenangan pahit di masa lalunya.
Kenangan pahitnya ada hubungannya sama aku?
Itu karena.
Karena kamu adalah tunangan dari cucu musuh besarnya, Dan.
Kok kamu malah kelihatan sedih?
Kamu yakin gak apa-apa?
Kamu nggak ceria nih.
Oh, aku tahu.
Aku mau ambilin bunganya dulu ya buat kamu.
Aduh, kok nggak nyampe-nyampe sih?
Gimana sih, gitu aja nggak nyampe.
Aduh, maaf ya San, aku nggak sengaja tadi.
Oh, enggak.
Enggak, bukan, bukan.
Aku alhamdulillah dapat ciuman.
alhamdulillah bukan berarti aku nggak seneng
Aduh, gimana sih?
Aida, mau ke rumah sakit.
Apa.
ya takut banget
Ini udah.
jangan tapi patah apa
spi sa sebastian
Katanya aku nggak boleh kecapean.
Aku nggak boleh terlalu senang.
Aku nggak boleh terlalu sedih.
Nanti bakal ngaruhnya ke jantung aku.
Tapi sih aku nggak apa-apa.
Yang namanya hidup kan cuma sekali ya, San.
Kalau aku ikutin aku nggak seneng dong.
Aku mau aku tetap nikmatin hidup aku, ya kan?
Penyakit kamu itu serius.
Udahlah, nggak usah dipikirin, San.
Aku aja nggak apa-apa.
Eh, kamu kan mau berangkat kerja.
Ya udah sana kamu berangkat.
Daripada kamu terlambat nanti gaji kamu dipotong loh.
Tapi kamu beneran gak apa-apa?
Iya, aku nggak apa-apa kok.
Ya udah kalau gitu, Bu.
Berangkat dulu ya.
Ada yang harus kita omongin lagi, Za.
Aku harus jelasin sama kamu, Ra.
Aku harus pergi sekarang.
Aduh, berat banget.
Dan ini kan mau dibawa.
tapi mau tolong ditutupin dulu dong dan ininya

hei anak abu
Udah, kamu gak usah banyak ngomong ya.
Saya datang ke sini bukan untuk ngabisin waktu untuk hal nggak penting kayak gini.
Aku bicara sama kamu mengenai Indira.
Karena kamu, Oma jadi melanjutkan pertunangan kita, tahu?
Jadi aku minta bagaimana caranya terserah kamu.
Pokoknya pertunangan kita harus batal.
Oh, kalau kamu nggak mau atau kalau kamu nggak bisa, itu artinya kamu naksir sama aku.
Hah? Naksir? Aku naksir sama
Begitu dong. Itu yang mesra.
ayo begitu naksir
itu yang mesra
hidih omah apa apaan sih

Yang ada tangan aku jadi gatel megang badan dia.
Aku juga nggak mau yang mesra-mesraan sama kamu, yang ada alergi aku kumatnya.
Aku udah mulai gatel-gatel, tau gak?
Yaudahlah, Ida mau kerja dulu ya, Oma.
Yaudah aku pulang juga deh, Oma.
Baju aku jadi kotor karena dia semua.
Oma, itu bukan salah Aida, Oma.
Tadi waktu Aida lagi ngangkut-ngangkut karung,
Aku nolongin, terus waktu Riza datang,
Karungnya tumpah semua ke Riza. Aida, suruh ngangkat karung seberat.

Aida.
Bukan cuma itu doang, biasanya dia ngangkat berat botol juga.
Terus ngangkat kardus.
Ngangkat semuanya, bantu-bantu juga dia di sini.
Dia kalau dibilangin nggak mau juga, nggak mau denger.
Terus kata dia,
Kalau dia nggak bantu-bantu, nanti kita mau makan pakai apa?
Kata dia gitu.
Aduh, Aida kasihan.
Ibu Laras mau Aida bekerja di perusahaannya Bu Laras.
Ya, saya pikir itu salah satu cara supaya mereka selalu dekat.
Dan akhirnya bisa tumbuh cinta di antara mereka.
Iya sih, Bu.
Tapi Aida itu kan cuma anak kampung, Bu.
Pendidikannya juga hanya sampai SMA.
Emangnya dia bisa jadi apa di perusahaan?
Paling cuma bisa jadi office girl.
Jangan merendahkan Aida di depan saya.
Kamu lupa apa sama diri kamu sendiri?
Dulu kamu siapa?
Dulu kamu itu kan pembantu Oma kan?
Kemudian Oma kuliahkan kamu sampai kamu bisa bekerja di sini.

Saya nggak akan pernah lupa itu.

Aku
Tapi saya tetap bertekad agar Aida bisa bekerja di perusahaan saya.
Aida ini kan anaknya rajin, pandai.
Saya yakin Aida bisa jadi aset berharga buat perusahaan saya.
Maaf, Ibu Laras.
Aida ini kan hanya lulusan SMA.
Apa iya dia bisa bantu ibu di perusahaannya?
Nanti malah mengecewakan Bu Laras.
Eh,
Ya, yang penting kamu mau belajar.
Dengan kamu membantu kedua orang tua kamu di kebun.
Dengan membantu toko kelontong.
Itu suatu pengalaman yang berharga.
Jadi bagaimana, Aida?
Kamu mau kan bekerja di perusahaan saya?

kamu bisa jadi seorang yang baik